Kini kita beralih ke informasi lain mengenai penyanyi Saipul Jamil yang kembali diperiksa Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ini kasus yang berbeda ya Ila ya. Saipul Jamil tidak berkomentar usai menjalani pemeriksaannya sebagai saksi kasus suap yang melibatkan panitera pengganti Pengadilan Negeri Jakarta Utara Rohadi.
Kalau kita lihat suap terbesar sebesar 250 juta rupiah yang diberikan oleh kakak Saipul Jamil melalui dua kuasa hukumnya kepada Rohadi diakui oleh Saipul betul berasal dari dirinya.
Berarti sudah ada pengakuan ini dari Saipul.
Ya, namun Saipul ini mengaku tidak tahu bila uang tersebut akan digunakan untuk menyuap hakim agar vonisnya lebih ringan dari tuntutan jaksa.
Kasus ini mencuat saat KPK menangkap tangan empat orang tersangka, yaitu panitera pengganti Pengadilan Negeri Jakarta.
Utara Rohadi dan dua kuasa hukum Saipul Jamil serta kakak kandungnya.
Saipul sendiri kini menjalani vonis 3 tahun atas kasus pencabulan.
Vonis ini jauh lebih ringan dari tuntutan jaksa.